Apa salah Bu Ambar? Papa nggak pernah punya masalah sama dia kan? Terus kenapa? Memang.
Enggak. Sampai akhirnya kalian mengalami kecelakaan itu. Lalu Papa mikir, sejak kehadiran
Ambar di rumah kita. Keluarga kita ribut terus. Dari masalah tukar foto sampai mama.
Harus pergi. Ibu harus berpisah sama kamu. Tapi ibu nggak menyesal. Karena
Ibu masih sempat menghabiskan waktu bersama kamu. Ibu masih sempat melihat.
Kamu menjadi anak yang baik, gadis yang cantik dan baik.
Den, kopinya, Den. Makasih, Bi. Wah, tumben Den Miko. Biasanya kalau ngelukis wajah
Wajah gadis masa kecil dan Miko. Kok sekarang berubah? Malah wajahnya Mbak Evita, Den.
Aku juga nggak sadar kok aku bisa gambar wajahnya Evita ya. Itu tanda-tandanya, Den.
Tanda-tanda apa? Tanda-tanda Aden jatuh cinta sama Mbak Evita. Wah, ngaco. Enggak lah. Enggak lah, Bi. Ini aku.
Mungkin jatuh cinta sama Daddy. Aku mau juga baru kenal. Ya.
Akrab doang kok.
Nggak apa-apa, Den.
Mbak Evita kan cantik.
Apa benar gue sekarang suka sama Evita?
Gue cuma kagum sama dia.
Nggak berarti suka.
Gue sukanya masih tetap sama Anissa kok.
Jadi ya nggak mungkin lah.
Buktinya aja sekarang di dalam tas.
Ada payung buat Anissa.
Supaya dia nanti pulangnya nggak kehujanan.
Jadi nggak mungkin lah.
kamu lihat bu ambar
Soalnya biasanya kalau Evita pulang.
Dia pasti nyamperin Evita.
Terus bikinin es teh manis buat Evita.
Kok sekarang nggak ada ya?
Ngerasain es teh manis itu lagi.
Bu Ambar udah pergi dari rumah ini.
Kok Bu Ambar pergi?
Mengusir Bu Ambar kan?
Masalah apa lagi sih, Ma?
Masalah tes DNA itu.
Apalagi Mama curigai semua tesnya kan udah.
Jangan asal nuduh dong.
Siapa bilang Oma yang suruh dia pergi?
Enak bener ya mulut kamu.
Pasti ini kerjaan kamu kan?
Kamu cari masalah sama Bu Ambar.
Sehingga Bu Ambar harus pergi.
Sekarang dia pergi ke mana coba?
Kakak kok jadi nyalahin aku juga sih?
Asal kakak tahu ya.
Bu Ambar itu pergi dengan sendirinya.
Tanpa diusir aku ataupun Mama.
Pembantu pergi aja ribut banget.
Kamu itu orang
Tenang, masih banyak yang mau melayani kamu.
Mah, Bu Ambar perginya udah lama atau belum?
Dia pergi ke mana?
Nggak tahu, nggak peduli, dan nggak penting.
Ya udah kalau gitu, Evita yang cari dia.
Ma, ada apa, Ma?
Ribut-ribut lagi.
Evita tuh yang bikin ribut.
Pembantu pergi aja heboh.
Kita harus cari Bu Ambar sekarang. Dia
Balik lagi ke rumah ini, Pak.
Evita, Papa minta jangan lakukan.
Evita nggak mau kehilangan dia.
Kenapa dia bisa pergi?
Karena Papa yang menyuruh dia pergi dari sini.
Papa yang minta dia keluar dari rumah ini. Kenapa, Pak?
Apa salah Bu Ambar?
Papa nggak pernah punya masalah sama dia kan?
Sampai akhirnya kalian mengalami kecelakaan ini.
Lalu Papa mikir.
Sejak kehadiran Ambar di rumah kita.
Keluarga kita ribut terus.
Dari masalah tukar foto.
Sampai mama kamu nuduh Ambar adalah ibu kandung kamu.
Dan gara-gara itu.
Gara-gara itu kecelakaan menimpa kalian.
Tapi itu bukan salah Bu Ambar, Pak.
Secara langsung memang tidak.
Tapi sikapnya yang tidak wajar terhadap kamulah.
Yang menyebabkan persoalan ini muncul.
Kamu kan menyadari, Evita.
Bagaimana sayangnya Amar terhadap kami.
Dan sayangnya itu kelihatan berbeda.
Dan itu yang memancing kecurigaan.
Kamu kan tahu Evita.
Persoalan hilangnya Mira aja dulu.
Itu terus diungkit oleh mama kamu.
Dan Papa nggak mau.
Kehadiran Ambar menimbulkan masalah baru.
Andai kata kejadian kecelakaan kemarin ini terulang lagi.
Papa nggak mau kehilangan kalian semua.
Papa harap kamu ngerti itu, Evita. Papa harap.
Itu nggak adil buat Bu Ambar.
Bu Ambar harus balik lagi ke sini.
Evita nggak mau kehilangan dia.
Evita harus cari dia sekarang.
Ibu gak bisa berada jauh dari kamu, nak.
Hati ibu sakit sekali, sakit.
Ini terasa perpisahan yang kedua kalinya sama kamu, Nak.
Tapi ibu berharap ibu akan bisa menemukan cara lain agar bisa bertemu denganmu lagi, nak.
Ibu nggak mau kehilangan kamu lagi, sayang.
Saya nggak lihat. Permisi ya, Dek.

Percuma. Aku udah
Satupun yang lihat Bu Ambar.
Kenapa selama ini aku nggak pernah nanya dia tinggal di mana sebelumnya?
Jadi aku bisa coba cari biang sana.
Kenapa Ibu nggak tunggu aku dulu, Bu?
Kenapa ibu nggak tunggu aku?